Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita tahu ya bahwa atlet nasional ini juga menjadi garda terdepan dalam menerima tahapan vaksin dari pemerintah.
Pemberian vaksin akan dilaksanakan akhir Februari ini secara bertahap.
Dan bagaimana prosedur tersebut akan dilaksanakan?
Serta berpengaruh bagi kesehatan dan juga keamanan para atlet yang masih harus menghadapi beberapa turnamen dalam waktu dekat.
Malam hari ini kami sudah terhubung bersama Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Kemenpora Republik Indonesia, Gatot S. Dewa Broto.
Selamat malam, Pak Gatot.
Selamat malam Mbak Fani, apa kabar?
Baik, Pak Gatot sendiri bagaimana Pak? Sehat?
Alhamdulillah masih di kantor.
Masih di kantor ya Bapak ya.
Ini kita ganggu lagi Pak ya dengan rencana pemberian vaksin terhadap para atlet Indonesia ya Pak.
Alokasi kuota pemberian vaksin sampai dengan saat ini fixnya berapa banyak, Pak?
Dan untuk siapa saja mungkin bisa dielaborasi?
Baik, terima kasih.
Jadi insya Allah hari Jumat yang akan datang, tinggal 3 hari lagi, akan berlangsung vaksinasi perdana untuk hampir seribuan atlet nasional.
Kriterianya adalah atlet yang akan berlaga di sepanjang tahun ini di event internasional dan juga yang menarik hanya event internasional ada.
Ada Olimpiade, Paralimpik, SEA Games ujungnya nanti di akhir tahun ini, tapi juga All England di bulan Maret.
Di samping itu, mengingat yang lalu sudah ada izin dari Pak Kapolri untuk pramusim Liga 1, akan juga disertakan para pemain sepak bola.
Berlaga di turnamen pramusim Liga 1 itu.
Totalnya berapa banyak, Pak? Jadi ini yang Paling menarik dan ditunggu-tunggu, dan pelaksanaan vaksinasi akan berlangsung di Istora Senayan.
Oke, totalnya berapa banyak Pak jadinya yang dapat vaksin?
Jadi untuk tahap
Dana itu pihak Kementerian Kesehatan sudah siap untuk 1.203 personel.
Personel itu terdiri dari bisa atlet, official,
Karena official itu kan yang atau pelatih itu kan yang melekat setiap hari.
Dan kemudian tenaga pendukung.
Nah, mengingat jumlah atlet unggulan itu banyak sekali.
Itu sama seperti nakes ya dan profesi lainnya.
Nanti setelah perdana di Istora tanggal 20.
Itu akan juga berlangsung vaksinasi di sejumlah daerah.
Kalau yang di Jakarta di antaranya di Rumah Sakit Olahraga kami di Cibubur.
Kemudian karena sistem database Kementerian Kesehatan sudah bagus banget.
Itu nanti nempel di sentra-sentra kesehatan di mana atlet itu berada.
Kan nggak mungkin dalam kondisi pandemi ini mereka berbondong-bondong didatangkan ke Jakarta.
Itu kan nggak.
Oke, betul betul karena pandemi ya Pak ya.
Bisnya kesehatan sudah bagus.
Berarti 1.203 itu yang ada di Jakarta saja.
Atau semuanya seluruh 33 provinsi?
Kalau yang ada di Jakarta itu yang ready sudah ready.
Itu nanti sampai siang tadi terdata sekitar tujuh.
Dan sampai pokoknya prinsipnya itu Kementerian Kesehatan siap.
Karena mereka yang penting itu asal ada data yang exact berapa ya dari Kemenpora.
Kemudian mereka akan menerjunkan tenaga kesehatannya.
Tapi tentatif dari kami itu sekitar 800.
Yang berdomisili di Jabodetabek.
Sehingga kita tidak perlu melakukan mobilisasi transportasi yang terlalu jauh.
Pak Gatot, kan awalnya kuotanya dijadwalkan berjumlah sekitar 300.
Kemudian berubah lagi menjadi sekitar 700.
Dan ini sekarang 1.203, Pak.
Urgensi penambahannya ini dialokasikan untuk apa aja, Pak?
Ya, karena pertama kami belajar dari case pada saat pelaksanaan di Istora.
Untuk tenaga kesehatan di awal Februari yang lalu.
Itu hampir 1.200 bisa dilakukan selama satu hari.
Nah, kemudian berarti kami pun juga bisa.
Kemudian yang urgensi yang kedua adalah banyak atlet yang mereka itu sangat sangat mendesak sekali.
Untuk berlaga tidak hanya All England yang saya sebutkan tadi.
Tapi juga pra-olimpiade, kemudian sejumlah event-event lainnya.
Terutama tadi saya katakan misalnya ada yang ditunggu tunggu oleh masyarakat untuk pramusim Liga 1 dan sebagainya.
Tetapi melalui kesempatan ini saya terima kasih kepada CNN.
Bagi para atlet yang lain nggak perlu khawatir.
Karena di hari-hari berikutnya, khususnya Senin ke belakang, itu akan tetap kami berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan untuk melakukan vaksinasi.
Oke, berarti ini semuanya diprioritaskan untuk yang akan bertanding dalam waktu dekat ya, Pak?
Ada yang dalam waktu dekat.
Ke luar negeri gitu, Pak? Ada juga yang Bahkan sampai yang Olimpiade pun.
Olimpiadenya kan masih di bulan Juli di Tokyo kalau nggak ada perubahan.
Itu pun juga akan kami langsung vaksinasi.
Karena terus terang dengan adanya vaksinasi itu menumbuhkan semangat mereka untuk melanjutkan dalam mengikuti di Pelatnas.
Di pelatihannya gitu.
Oke, termasuk yang luar negeri begitu ya Pak Gatot?
Jadi contohnya misalnya bulu tangkis ya.
Bulu tangkis itu pada awal bulan Maret itu akan ada Swiss Open.
Tapi mereka harus berangkat tanggal 27 Februari, mengingat satu minggu di Swiss harus masuk karantina.
Nah, kemudian mengingat itu mereka itu sangat segera dan itu termasuk yang akan berangkat di Swiss Open itu yang akan dimasukkan, yang akan divaksinasi di hari Jumat yang akan datang.
Tidak bertabrakan, Pak, dengan jadwal pemberian vaksin, kan mengingat vaksinnya baru diberikan tanggal 26, kemudian 27 mereka harus berangkat?
Mula bahkan 24, Mbak.
Tapi karena setelah mendengar vaksinasi ini tanggal 26, lalu mereka undurkan.
Tetapi ada, ini pertanyaan Mbak Fani ini menarik ini.
Ada juga event, contohnya kayak event All England ya.
All England itu akan berlangsung tanggal sekitar pertengahan bulan Maret ya.
Tanggal 17 Maret gitu.
Mereka berangkatnya tanggal 9 Maret.
Nah, mereka tidak bisa di mungkin beberapa di antaranya saja.
Tapi secara umum tidak bisa divaksin di hari Jumat yang lalu. Karena kalau kami hitung, kan ada tahap kedua vaksinasi kan.
Pada saat tahap kedua itu mereka sedang ada di Birmingham.
Sehingga tadi sudah diputuskan lebih baik PBSI mengurungkan untuk yang ke All England nanti baru akan divaksinasi setelah mungkin mendekati berangkat.

Pak Gatot, tapi kan Kementerian Kesehatan dan juga WHO sebelumnya.
Juga pernah mengimbau kalau misalnya yang sudah diberikan vaksin ini kan tidak berjalan-jalan atau melakukan perjalanan terutama untuk luar negeri.
Nah, ini apakah ada prosedur isolasi atau karantina kesehatan yang akan mereka jalankan?
Ya, ada, Mbak.
Jadi contohnya Swiss Open ya.
Swiss Open itu akan berlangsung di awal Maret.
Tapi mereka berangkat itu tanggal 27 dan itu konsekuensinya di Swiss itu mereka akan kena masuk karantina satu minggu.
Sama juga akan berlangsung.
Karena kejadian kemarin pada saat sejumlah pemain bulu tangkis itu ikut di Thailand Open, itu mereka juga masuk karantina satu minggu.
Jadi prosedur peraturan WHO tetap dipatuhi oleh teman-teman di PBSI.
Tidak akan mempengaruhi persiapan mereka bertanding ya, Pak Gatot?
Karena yang menarik adalah pada saat kami hampir setiap hari berinteraksi dengan Kementerian Kesehatan, bagus banget Kementerian Kesehatan.
Itu sebagai contoh begini.
Pertanyaan dari seorang coach, seorang pelatih dan pembina.
Apa dampaknya kalau habis divaksin?
Apakah ada khawatir kalau itu berpengaruh pada gerakan atau skill dari atlet.
Lalu dijawab oleh seorang dokter bagus sekali.
Kalau sampai 30 menit pertama setelah divaksin itu tidak ada reaksi yang kontraproduktif, berarti itu dijamin tidak ada masalah gitu.
Dan kesimpulannya itu tidak akan mempengaruhi kayak tadi Mbak Wani katakan apakah tidak mepet ya.
Kita harapkan pada saat vaksinasi tidak ada dampak yang serius.
Nah, antisipasinya apa? Kalau dalam 30 menit ada reaksi kontraproduktif, seperti apa yang akan diberlakukan dari tim atlet kemudian juga Kemenpora sendiri?
Ya, kebetulan tadi sore jam 16 itu kami mengadakan pertemuan dengan pimpinan dari 40 cabang olahraga yang nanti atletnya akan divaksin.
Itu sudah disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Pertama tentang prosedur, kedua juga antisipasi, sampai kemudian ambulan pun juga sudah disiapkan nanti di Istora.
Dan bahkan ruang ICU pun juga sudah disiapkan di situ. Jadi antisipasinya sangat sangat excellent sekali dari Kementerian Kesehatan.
Oke. Nah, Pak Gatot, di dalam negeri ini kita juga akan menyambut Pekan Olahraga Nasional di Papua ya, Pak.
Kira-kira persiapannya sampai dengan saat ini seperti apa?
Ya, kalau persiapannya alhamdulillah sudah.
Infrastruktur contohnya yang dilakukan oleh Kementerian PUPR itu sudah selesai semua, hampir selesai.
Masih ada satu cabang olahraga saja yang tinggal finishing. Kemudian juga yang di backup oleh APBD Pemprov Papua juga sudah selesai.
Kalau dari aspek infrastruktur nggak ada masalah, tinggal pelaksanaan saja.
Karena infrastruktur ini didesain rencana semula seandainya PON itu berlangsung Oktober kemarin. Tapi kan kita tahu ditunda menjadi Oktober yang akan datang.
Khusus untuk masalah vaksin, alhamdulillah Pak Menpora selain untuk tahap pertama ini mendapatkan jatah dari Kementerian Kesehatan, dari Pak Menteri Kesehatan, terima kasih Pak Menkes.
Itu sebanyak 5.000 vaksin. Nanti untuk preparation dari PON itu pun juga untuk tahap sejauh ini Pak Menpora sudah mendapatkan jaminan dari Menteri Kesehatan dan Menko Perekonomian sebanyak 7.000 vaksin.
Oke, tapi ini akan menyeluruh, Pak, ke semua tempat atau semua wilayah kan?
Kalau kita mengingat.
Kemarin kita dapat informasi bahwa KONI Papua sendiri juga belum mendapatkan instruksi dari KONI Pusat untuk menggalakkan pemberian vaksin terhadap atlet-atlet yang ada di daerah mereka. Itu juga berlaku kepada daerah yang lain nggak, Pak?
Ya, ini Mbak. Tadi kebetulan ditanyakan oleh, pas rapat sore tadi ditanyakan oleh Waketum KONI, Pak Warno, Pak Gatot, kami juga minta untuk divaksin. Lalu saya balik dengan santun, saya siap Pak Warno.
Tapi dengan catatan kami Kemenpora dan Kementerian Kesehatan membutuhkan data.
By name, kemudian by address, kemudian telepon number, kemudian nomor induk kependudukan dan sebagainya. Kita kan nggak mau berandai-andai.
Nah, berdasarkan data dari KONI itu akan ketahuan ini asal atlet dari provinsi mana dan tentu saja itu asal atlet dari provinsi seluruh Indonesia.
Nah, supaya tidak mix, nanti akan kami bedakan atlet-atlet yang sudah divaksin termasuk kelompok yang awal ini, Mbak, tentu saja.
Tidak akan kami campurkan dengan yang KONI.
Karena berapa atlet yang akan kami vaksin nanti di hari Jumat atau hari-hari berikutnya, itu bagian akan bertanding di PON juga.
Jangan sampai double. Kalau double yang kasihan Kementerian Kesehatan.
Tapi berarti pemberian vaksin terhadap atlet ini digalakan, semuanya harus mendapatkan, atau misalnya ada yang menolak, itu juga berhak Pak untuk menolak pemberian vaksin tersebut?
Ya, tadi juga ada yang nanya juga gitu.
Saya kira kalau itu kan wilayah bukan ranah kami.
Karena tempo hari kan Bapak Presiden sudah menyampaikan bahwa seluruh rakyat Indonesia wajib untuk mengikuti vaksinasi itu.
Tadi disampaikan kalau itu ada saran regulasi yang lain.
Tapi berarti tidak ada semacam sanksi gitu untuk ketika seorang atlet atau personal yang lainnya menolak pemberian vaksin tersebut sebelum adanya turnamen dilaksanakan?
Sejauh ini.
Dari pertemuan.
Sanksi tidak boleh bertanding misalnya, Pak Gatot?
Cabor itu tidak ada penolakan, tidak ada resistensi.
Hanya saja tadi karena itu menyangkut NIK, itu belum berlaku untuk warga negara asing.
Karena contohnya ada sejumlah cabor itu coachnya adalah warga negara asing.
Karena belum ada regulasinya.
Dan itu tetap akan divaksin tapi menyusul gitu.
Masih terkait vaksin juga nih Pak Gatot.
Antisipasi untuk kemungkinan terpaparnya atlet atas kasus positif COVID-19.
Kalau misalnya kita belajar dari pengalaman sebelumnya ketika pemberian vaksin di tahap pertama.
Kemudian ketika menuju ke tahap kedua, ada yang tiba-tiba terkena atau terpapar positif COVID-19.
Ini berlakunya seperti apa, Pak, untuk para atlet?
Saya kira juga berlaku sama.
Sama dengan misalnya kan diberitakan di CNN gitu, ada.
Misalnya ada warga masyarakat yang misalnya baik yang sebelum divaksin.
Kemudian terpapar gitu.
Tadi saya sampaikan juga kalau ada atlet yang sudah terpapar, itu ketentuan dari Kementerian Kesehatan itu harus 30 hari berikutnya kalau sudah dinyatakan negatif baru bisa divaksin.
Karena kemarin ada caper yang menyodorkan nama.
Oh, ini kok dicoret oleh Kemenpora.
Tadi sudah saya jelaskan secara baik-baik.
Pak, karena si A, si B, si C ini ternyata pernah terpapar.
COVID gitu satu.
Kemudian kalau yang ternyata sudah nanti divaksin,
Masih juga terpapar.
Tentu saja protap yang akan dilakukan, kami mengikuti protap yang ada di Kementerian Kesehatan.
Karena poinnya kepada pimpinan cabor kami tekankan tadi.
Bahwa vaksin ini adalah salah satu mitigasi saja.
Bukan berarti kalau sudah divaksin mereka bebas tidak mengikuti protokol kesehatan gitu Mbak Fani.
Pak Gatot, kita bergeser sedikit ya terkait dengan topik mengenai kalau misalnya kita melihat judulnya malam hari ini.
Menunggu geliat dunia olahraga di masa pandemi.
Ini upaya Kemenpora dalam menghidupkan kembali roda perolahragaan dan kompetisi olahraga di Indonesia khususnya.
Seperti mungkin liga sepak bola yang ditunggu-tunggu oleh para penggemarnya ini.
Mengingatkan sempat mandek ya Pak selama pandemi COVID-19 tahun 2020.
Ya, alhamdulillah seperti yang juga diberitakan oleh CNN.
Itu yang lalu Pak Kapolri sudah memberikan izin kepada via PSSI.
Untuk adanya pramusim.
Karena pada saat pramusim itu dimungkinkan baik oleh kepolisian maupun pihak Satgas untuk menilai, melakukan evaluasi.
Layak nggak kompetisi nanti taruhlah di bulan Juni itu digulirkan.
Nah, alhamdulillah itu izin sudah diterima dari Pak Kapolri kepada Pak Menpora.
Pak Menpora yang luar biasa effortnya, kemudian diberikan kepada Pak Ketum PSSI.
Nah, yang kedua, ini baru bocoran, ini kayaknya kami spesial bonus untuk CNN.
Hari Kamis yang akan datang itu akan ada pertemuan serupa.
Dulu itu tanggal 10 itu dengan pengurus PSSI dan PT LIB, Liga Indonesia Baru.
Nah, kalau hari Kamis yang akan datang itu pertemuan yang dipimpin oleh Pak Menteri dengan Perbasi Basket dan juga Indonesian Basket League.
Jadi kayak PT LIB-nya kalau sepak bola.
Yang disaksikan oleh pimpinan kepolisian, Mabes Polri, dan juga perwakilan dari Satgas.
Yang ditegaskan baik oleh Pak Kapolri maupun oleh Pak Doni.
Nanti pada saat pertemuan hari Kamis itu akan diuji sejauh mana turnamen basket itu akan juga bisa digulirkan.
Karena rencana mereka itu akan digulirkan di tanggal 15 Maret.
Makanya hari Kamis itu akan diuji sejauh mana protap mereka terhadap kepatuhan mereka terhadap protokol kesehatan.
Dengan harapan setelah itu akan bergulir.
Nah, hanya saja satu Mbak yang tahun ini tidak bisa digulirkan, yaitu Proliga.
Bola voli jadi sudah telepon kepada ketua umum bola voli.
Tahun ini tidak ada kompetisi bola voli.
Oke, pengujiannya akan seperti apa, Pak, terakhir?
Ya, pengujiannya adalah sama seperti PSSI dulu pada saat.
Contohnya kalau dulu tuh PSSI diuji bagaimana protapnya pemain sebelum mereka 24 jam sebelumnya.
Apakah mereka dapat PCR, swab,
Kemudian bagaimana juga dengan perangkat pertandingan.
Termasuk penontonnya juga, Pak Gatot?
Itu tidak boleh ada penonton dan sebagainya.
Dan juga tidak boleh ada supporter plus tidak boleh ada nobar.
Nah, kalau basket itu relatif lebih ringan karena hanya satu tempat yang akan dipakai di Jakarta gitu.
Baik, kita tunggu bagaimana hasil dari koordinasi pada hari Kamis mendatang ya Pak Gatot.
Karena harapan kita semuanya adalah kompetisi tetap bergulir.
Kemudian juga roda perekonomian yang biasanya terimbas.
Oleh adanya kompetisi tersebut juga bisa tetap dijalankan.
Terima kasih Pak Gatot Dewantoro atas informasinya pada malam hari ini.